Presiden Joko Widodo mengatakan masyarakat harus bisa berkompromi hidup berdampingan dan berdamai dengan COVID-19 agar tetap produktif.
Alasannya, Organisasi Kesehatan Dunia WHO menyatakan, meski kurva kasus positif COVID-19 menurun, virus corona tidak akan bisa hilang.
Kehidupan kita pun tidak akan bisa sama lagi seperti sebelum pandemi atau yang kini sedang populer dengan istilah new normal.
Informasi terakhir dari WHO yang saya terima bahwa meskipun kurvanya sudah agak melandai atau nanti menjadi kurang, tapi virus ini tidak akan hilang.
Prinsip utama dari new normal itu sendiri adalah dapat menyesuaikan dengan pola hidup baru.
Menurut Ketua Tim Pakar Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19, Wiku Adhisa Smito,
New normal adalah perubahan perilaku untuk tetap menjalankan aktivitas normal, namun dengan ditambah menerapkan protokol kesehatan guna mencegah terjadinya penularan COVID-19.
Peneliti dari Lembaga Survei Indonesia Denny JA memprediksi, berdasarkan hasil riset, beberapa daerah di Indonesia dapat kembali bekerja dalam kondisi new normal pada Juni 2020 karena penyebaran COVID yang mulai menurun.
Di antaranya adalah DKI Jakarta, Kota Bogor, Kabupaten Bandung Barat, Kabupaten Bogor, dan Provinsi Bali.
Namun demikian, usia rentan diimbau untuk tetap bekerja dari rumah. Umur yang di atas 45 juga harus dibatasi untuk tetap bekerja di rumah. Yang punya penyakit kronis harus juga.
Gaya hidup baru di era new normal diharapkan dapat kembali membangkitkan ekonomi Indonesia yang lesu.